Terima kasih Anda masih bersama kami di After 10.
Hari ini Bareskrim Polri menjadwalkan pemeriksaan mantan Ketua GNPF.
Bahtiar Nasir dan politikus Gerindra Permadi.
Mantan Ketua Gerakan Nasional Pengawal Fatwa GNPF Bachtiar Nasir.
Diperiksa Bareskrim Polri sebagai tersangka kasus tindak pidana pencucian uang.
Bachtiar Nasir diduga telah mengalihkan aset Yayasan Keadilan untuk Semua.
Untuk keperluan pribadi senilai 1 miliar rupiah lebih.
Bahtiar mangkir pada pemanggilan kedua Rabu 8 Mei.
Dengan alasan ada kegiatan yang harus ia hadiri.
Bareskrim telah melayangkan pemanggilan ketiga kepada Bahtiar untuk diperiksa pada Selasa ini.
Selain Bahtiar, Bareskrim juga menjadwalkan pemeriksaan politikus Gerindra, Permadi.
Permadi dilaporkan terkait seruan revolusi yang disampaikannya dalam sebuah video yang diunggah di media sosial.
Dilansir detik.com, Permadi diadukan ke polisi oleh seorang pengacara.
Safi'i. Selain Fajri, Permadi juga dilaporkan oleh warga bernama Stefanus Asad Gusma.
Dan Ketua Yayasan Bantuan Hukum Kemandirian Jakarta Joshua Victor ke Polda Metro Jaya.
Permadi dilaporkan atas dugaan makar dan pelanggaran penghapusan diskriminasi ras dan etnis.
Bergabung bersama kami ada koresponden CNN Indonesia Roni Satria di Bareskrim Polri.
Jakarta.
Baik Roni, selamat siang Roni. Apakah Bachtiar Nasir dan juga Permadi ini sudah datang memenuhi panggilan Bareskrim Polri?
Ya, selamat siang Hanum dan Puspa.
Kalau kita melihat dari jadwal yang telah ditetapkan oleh Bareskrim Polri dan juga telah dikonfirmasi oleh Karo Penmas atau Kepala Biro Penerangan Masyarakat Kadiv Humas Polda Metro Jaya.
Maksud saya Kabid Humas Mabes Polri, yaitu Dedi Prasetyo menyebutkan sebenarnya ada tiga orang yang akan nantinya.
Akan diperiksa pada hari ini. Yang pertama yang tadi juga telah Anda sebutkan yaitu Bachtiar Nasir terkait dengan dugaan kasus pencucian uang.
Kemudian ini merupakan panggilan ketiga untuk Bachtiar Nasir sebagai tersangka.
Kemudian kalau Permadi, yaitu politikus Partai Gerindra ini juga dipanggil untuk pertama kalinya sebagai saksi untuk kasus dugaan makar.
Termasuk juga nantinya ada juga Lius Sangkurisma yang juga terkait dugaan makar.
Yang juga dijadwalkan pada hari ini.
Namun kalau kita melihat hingga saat ini ketiganya memang belum hadir ataupun belum mendatangi Bareskrim Mabes Polri untuk melakukan pemeriksaan.
Nah, dari kalau informasi yang kita dapatkan terkait dengan untuk yang pertama, Bachtiar Nasir ini dipastikan ataupun sudah dikonfirmasi oleh pengacaranya Aziz Yanuar.
Bahwa ia untuk panggilan ketiga ini juga tidak akan hadir lagi atau meminta untuk penundaan. Ini.
Pemanggilan yang tadinya pemanggilan kedua juga tidak hadir.
Kemudian pada kali ini juga tidak akan mendatangi pemeriksaan.
Diakibatkan karena saat ini tengah berada di Arab Saudi untuk menghadiri Liga Musim Dunia.
Itu yang disampaikan oleh pengacara Aziz Yanuar, yaitu selaku kuasa hukum dari Bahtiar Nasir.
Dan apakah penundaan ini akan dilakukan kapan atau memang nantinya akan ada konsekuensi hukum lain yang dilakukan oleh Bareskrim Polri ini, kita masih akan melihat.
Karena biasanya ketika ada pemanggilan yang dilakukan.
Ketika sudah menjadi tersangka dan pemanggilan ketiga kalinya bila tidak didatangi lagi, tentunya akan ada penjemputan paksa.
Nah, ini mungkin tentunya keputusan dari penyidik ataupun dari Bareskrim Polri sendiri nantinya akan memutuskan apakah ditunda pemanggilan ini untuk yang ketiga kalinya.
Atau mungkin akan dilakukan konsekuensi hukum yang seperti saya sebutkan tadi.
Nah, terkait dengan Permadi maupun juga Lius Sangkurisma yang memang dijadwalkan pada hari ini terkait masing-masing memang memiliki kasus dugaan kasus makar.
Di mana kalau kita lihat masing-masing juga telah dilaporkan oleh sejumlah orang. Kalau kita lihat untuk Permadi sendiri, ada tadi juga Anda telah sebutkan bahwa salah satu pengacara Fajri Syafi'i.
Telah melakukan laporan terkait dengan video yang ia unggah di YouTube, kemudian terkait dengan ujaran dengan revolusi dan lain sebagainya.
Ini yang masih nantinya akan dimintai keterangan kepada Permadi, politikus Gerindra ini terkait dengan ujaran tersebut yang diduga mengandung keinginan untuk makar seperti itu.
Nah, inilah kalau kita lihat tidak hanya kalau dari Fajri Syafi'i sendiri selaku pengacara yang melakukan pelaporan kepada Bareskrim Polri.
Juga pada saat melakukan pelaporan di minggu lalu, ia menyebutkan bahwa ternyata polisi sendiri telah membuat laporan model A.
Laporan model A ini adalah sebenarnya laporan yang dibuat oleh polisi sendiri dari apa yang dialami ataupun yang dilihat dan juga ditemukan oleh polisi.
Sehingga sebenarnya tanpa ada pelapor dari pihak luar pun sebenarnya polisi sendiri juga telah melakukan proses pemantauan sendiri.
Melalui sistem cyber yang ada di Barreskrim Polri.
Ini untuk nantinya juga akan memanggil Permadi untuk melakukan pemeriksaan.
Nah, kalau terkait dengan Liu sendiri mungkin Anda juga bisa melihat terkait dengan saat kemarin juga Kivlan Zen juga telah dipanggil.
Dan ini juga terkait dengan hal yang sama karena mereka melakukan orasi yang di waktu yang bersamaan ketika melakukan demonstrasi.
Di depan Bawaslu beberapa waktu yang lalu. Dan ininya nantinya keterangan-keterangan terkait dengan dugaan orasi inilah.
Tentang people power dan lain sebagainya yang diujarkan oleh Lius Sangkurisma.
Yang nantinya akan dimintai keterangan.
Namun memang dari dua orang ini, baik Permadi maupun Lius Sangkhurisma ataupun dari pengacara mereka belum ada konfirmasi.
Terkait dengan apakah mereka akan menghadiri panggilan dari Bareskrim terkait kasus dugaan makar ini.
Karena mereka memang ini baru merupakan panggilan pertama sebagai saksi.
Hanum dan Puspa.
Oke, Roni Satria, koresponden CNN Indonesia melaporkan. Terima kasih banyak atas informasi.
Kita tunggu perkembangannya mengenai kasus-kasus terkait dengan dugaan makar ini.